Tidak mungkin. Tidak mungkin Sakti bersembunyi dalam gua ini. Karena kalau dia ada di dalam gua
Ini bau badan daun sirihnya tercium sampai di sini. Ah, sebaiknya kita lanjutkan.
Pencarian kita. Dan kita ke arah sana. Ayo. Baik. Baik.
Wah, bener-bener ini anak satu. Sampai Sakti kenapa-napa, lo gue timpukin bedak.
Nggak mau tahu. Kok jadi gue yang salah sih? Iya. Alin. Dia. Sakti. Mereka. Sakti, Sakti. Kamu tadi berantem ya sama penculik-penculik ya? Kamu nggak apa-apa kan? Saya nggak.
Tapi mereka masih ngejar kita di belakang. Ya udah, jangan, jangan, Alina. Jangan. Kalau kita kabur terus, yang ada kita malah
Buang energi. Ya terus lo mau apa? Mau kita nyerahin diri? Eh, sorry dari strawberry ya. Alina.
Sebaiknya sekarang kita masuk ke dalam gua ini. Gua ini, nggak usah bercanda deh, gue nggak mau. Kotor. Iya, gue juga nggak mau. Pasti di dalam banyak serangga sama
Tapi percuma saja kita bersembunyi dalam sini, Kek. Badan saya ini penuh dengan bau daun sirih.
Ke mana pun kita pergi pasti mereka menemukan kita. Belum tentu, Sakti. Menurut buku mitologi manusia.
Harimau yang aku baca, manusia harimau itu emang sembunyi di dalam gua kalau mereka dikejar musuh.
Karena bau mereka itu bakal steril kalau di dalam gua. Iya benar.
Dari artikel yang aku baca juga begitu. Karena matahari nggak masuk ke dalam gua, akhirnya keberadaan.
Harimau itu sulit kita deteksi. Iya, wait deh. Tapi kan Sakti bukan manusia harimau. Tapi nggak ada salahnya.
Kan kita coba. Kalau emang bau sakti terdeteksi, ya udah kita lawan lagi mereka. Kita coba dulu aja.
Risa, ayo masuk.
Ih, kok pada masuk sih?
Aduh, jangan teriak-teriak dong, ntar kedengeran sama mereka.
Guanya serem banget ya.
Ini berarti belum ada manusia yang ke sini.
Goa apa ini sebenarnya ya?
Sepertinya gua ini dalam sekali.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Lebih baik kita berhenti di sini saja.
Saya takut kalau kita masuk lebih dalam.
Nyawa kita bisa terancam.
Nah, aku juga setuju sama Sakti.
Aku rasa di sini cukup deh.
Mereka hilang, Ki Roton.
Aku kehilangan bau daun sirih itu.
Tidak, tidak mungkin.
Tidak mungkin secepat itu Sakti pergi meninggalkan tempat ini.
Sehingga aku tidak mencium bau daun sirih.
Bisa jadi mereka berada di dalam gua ini, Ki.
kau tahu apa
kau tahu apa
kau tahu apa
kau tahu apa
kau tahu apa
Tidak mungkin Sakti bersembunyi dalam gua ini.
Karena kalau dia ada di dalam gua ini,
Bau badan daun sirihnya.
Tercium sampai di sini.
Sebaiknya kita lanjutkan.
Kita ke arah sana.
Baik. Sekarang kita aman di sini, Sakti. Aku yakin.
Mereka nggak bisa menemukan kau lagi.
Tempat ini terlalu dalam.
Buat mereka lacak.
Kalaupun mereka tahu ke tempat ini.
Kita pun pasti akan tahu.
Jadi abis dari sini kita nggak ke mana-mana lagi.

Gue tuh capek banget tau gak sih?
Udah lama banget nih gak olahraga.
Terakhir tuh waktu SMA gue sempet ikut karate gitu.
Tapi ya karena udah lama gak olahraga.
Gue jadi gak bisa lagi.
Terus kalau ada musuh?
Siapa sih yang gak takut mati?
Ya, lagian dulu gue ikut.
Karatenya tuh ala-ala juga sih.
Soalnya gue sempet naksir gitu.
Udah. Gak nyambung banget sih lo.
Udah capek, gue pengen istirahat.
Tapi jangan lama-lama ya.
Aku boleh nanya nggak?
Nanya apa kek?
Kenapa mereka nggak bisa mendeteksi kamu?
Raja!
Kumar.
Laut.
Di mana?
Tak kusangka pagar goib ini kuat sekali.
aku harus bisa menembus
Hip.
aku harus bisa menembus
Bos.
Aku harus menemukan.
Rajo Langit dan Gumara.
Cukup.
Bang.
Kau jangan masuk ke sana.
Kalau begitu kenapa tidak Datuk Tunggal saja?
Masuk ke dalam sana dan menolong Gumara dan juga Rajo.
Sebab saya percaya sekali kalau Rajo dan Gumara ada.
Dalam sana, Datuk.
Masuk ke sana itu artinya kita melanggar kesepakatan yang telah kita janjikan.
Tapi Datuk, terimalah.
Keadaannya seperti ini dan keadaan seperti ini yang memaksa kita untuk melanggar perjanjian, Datuk.
Kita tidak boleh memaksakan diri masuk ke wilayah itu.
Apalagi aku Ki Tunggal kalau masuk ke wilayah itu.
Masalah ini akan bertambah menjadi besar.
Dan kita tidak bisa membayangkan apa yang akan terjadi.
Ya, mungkin Gumara dan Rajo Langit sudah terlanjur masuk ke Kumayan.
Dan mereka tidak bisa keluar lagi.
Des, tapi tadi ya di amplop itu benar-benar 200 juta loh.
Tapi kok saya tuh jadi ragu ya, Des?
Apa jangan-jangan nanti duit itu jadi.
Berubah jadi daun.
Kamu jangan sembarangan, Wit.
Kamu itu harus percaya.
Nggak mungkin temannya Ki Asmara.